Sesaat lagi Anda akan menyaksikan Kompas Update yang didukung oleh.
Selamat pagi, Anda menyaksikan Kompas Update pukul 10.
Sebuah bus yang membawa peziarah jatuh ke dalam selokan yang dalam di Pakistan Barat Daya.
Orang tewas dan 16 lainnya terluka.
Orang yang terluka serius dibawa ke rumah sakit di Provinsi Sindh.
Menurut para saksi di lokasi kecelakaan, bus kehilangan kendali saat melintasi jalan menurun yang curam, lalu terperosok.
Demikian Kompas Update, sampai jumpa. Terima kasih Anda telah menyaksikan Kompas Update.